Setelah menurunkan puluhan konten TikTok berbau mengemis online.
Kementerian Informasi, Komunikasi, dan Informatika.
Memberi lampu hijau terkait konten kreator yang meminta hadiah.
Melalui siaran langsung pada platform media sosial.
Hal tersebut disampaikan oleh Direktur Jenderal Aplikasi Informatika Kominfo,
Samuel Abrijani di sela acara peluncuran.
Status Literasi Digital Indonesia 2022 di Jakarta.
Dilansir dari cnnindonesia.com, Samuel mengatakan.
Ada rambu-rambu yang harus dipatuhi.
Yaitu tidak adanya konten berbau seksual, erotisme,
Dan hal lain yang tidak sesuai dengan perundang-undangan.
Kendati membolehkan kreator meminta hadiah.
Samuel tetap melarang aktivitas tersebut.
Jika melibatkan golongan lansia.
Disabilitas, dan anak di bawah umur.
Kemenkominfo sendiri sudah menurunkan lebih dari 50 konten.
Terkait kreator yang meminta hadiah.
Melalui siaran langsung media sosial.
Namun melibatkan lansia.